Kita beralih ke kabar polemik perbedaan hari jadi Kota Gresik.
Sejarah Kabupaten Gresik tak terlepas dari sosok Sunan Giri.
Hari jadi Kota Pudak yang ditentukan oleh Sunan Giri pada abad 15 Masehi.
Saat ini menjadi perdebatan di kalangan sejarawan Gresik.
Perdebatan ini kembali muncul saat bedah buku Hari Jadi Kabupaten.
Yang digelar di gedung DPRD Gresik.
Sunan Giri, sosok wali yang satu ini memang tak bisa dilepaskan.
Dari keberadaan kota Pudak Gresik.
Bahkan hingga saat ini, sepak terjang Sunan Giri.
Masih menjadi perdebatan sejarah tentang berdirinya kota Gresik.
Hal ini tertuang dalam bedah buku berjudul Jejak Rekam DPRD Kabupaten Gresik.
Setebal 198 halaman berisi catatan kecil perjalanan Kabupaten Gresik.
Yang ditulis oleh Abdul Abbas, mantan jurnalis.
Dari penjelasan Abdul Abbas.
Hal yang paling menarik untuk disoroti dan diperdebatkan adalah.
Sejarah berdirinya Kabupaten Gresik.
Yang selama ini diperingati setiap tanggal 27 Februari.
Sejarah menyebutkan bahwa Sunan Giri mendapatkan gelar Prabu Satmaka.
Menggantikan Sunan Ampel sebagai ketua para wali.
Atas usulan Sunan Kalijaga.
Yang sekaligus ditetapkan hari jadi Kabupaten Gresik.
Sementara penulis juga menyebutkan.
Jika hari jadi Kabupaten Gresik ditetapkan pada tanggal 1 November 1945.
Penetapan ini tertuang dalam peraturan pemerintah.
PP nomor 38 tahun 1999.
Yang berisi tentang perubahan Kabupaten Surabaya.
Menjadi Kabupaten Gresik.
Jati diri Kabupaten Gresik itu sesungguhnya Kota Bandar.
Kota pelabuhan dalam sejarah yang panjang.
Peranan yang mendunia itu Gresik sebagai kota bandar.
Selain memperdebatkan hari jadi Kabupaten Gresik.
Para peserta juga mengkritisi masih ada kekurangan.
Dan kesalahan penulisan buku jejak rekam Kabupaten Gresik.
Terutama sistematika penulisan dan penulisan nama.
Tanpa melalui proses editing.
Karena memang buku ini ternyata belum selesai.
Jika kita pun baru tahu kalau memang buku ini belum selesai.
Banyak dari hasil pemberdayaan ini kritik-kritik.
Dari para peserta yang hadir itu tentu masukan yang sangat bagus.
Meski banyak kelemahan dan kekurangan.
Buku ini tetap harus diapresiasi.
Karena penulis sudah bersusah.
Payah melakukan penulisan.
Menurut saya apa pun yang terjadi.
Buku ini harus kita hargai.
Karena orang sudah bersusah-susah payah secara pribadi.
Dan secara kelembagaan kita kagum pada DPR ini.
Dia tidak sibuk hanya ngurusi tugas-tugas utama saja.
Tapi urusan budaya, urusan kemasyarakatan.
Civil society dibangun dengan diskusi semacam ini.
Dan itu ada bukunya.
Pihak DPRD Gresik maupun penulis.
Membuka lebar kritik dan saran.
Untuk proses penyempurnaan buku jejak rekam Kabupaten Gresik.
Sehingga dalam penulisan berikut.
Berikutnya semakin sempurna.
Miftahul Arief, Gresik.